Mobil jenazah milik Paguyuban Perantau Desa ditabrak mobil box di Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Kerasnya benturan menyebabkan jenazah yang dibawa terlempar keluar.
Insiden kecelakaan terjadi di dekat halte Polda Metro Jaya, kawasan Gatot Subroto, Jakarta Selatan, Rabu sekitar pukul 4 waktu Indonesia Barat.
Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya AKBP Fahri Siregar menyebut kecelakaan bermula saat mobil box yang dikemudikan oleh LF melaju dari arah Pancoran menuju Slipi. Tuh, keadaannya parah, hancur parah dan nabrak taksi juga ini di pinggiran jalan.
Mobil box menyerempet ambulans yang sedang mengadakan serah terima jenazah.
Akibatnya, ambulans terdorong dan jenazah jatuh ke jalan raya.
Mobil box selanjutnya oleng ke kiri dan menabrak taksi yang sedang parkir. Dan nabrak taksi juga ini di pinggiran jalan.
Akibat kejadian ini, sopir, kernet, serta keluarga jenazah.
Mengalami luka-luka dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Rekaman video peristiwa kecelakaan viral di media sosial.
Terkait insiden ini, polisi telah mengamankan pengemudi mobil box berinisial LF.
LF kini telah ditetapkan sebagai tersangka atas kasus kecelakaan tersebut.
Kepada Detikcom, Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya AKBP Fahri Siregar mengungkapkan,
Bahwa tersangka LF dijerat dengan pasal 310 ayat 2.
Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan dengan pidana penjara.
Paling lama 1 tahun dan denda maksimal 2 juta rupiah.
Meski begitu, LF tidak ditahan polisi.